Kalau kamu gak punya teman lagi, Putri, sama kayak kita.
Hah, maksud kalian?
Eh, tau gak? Kamu itu dibohongin sama temen-temen kamu.
Teman-teman kamu gak mau lagi latihan sama kamu.
Mereka lagi pada main sendiri-sendiri tuh.
Hah? Putri, jangan dengerin Maura.
Kalau nggak percaya, buktiin aja sendiri.
Mereka itu lagi pada.
Musim main hujan-hujanan.
Kalau Sisi sakit, gimana Bunda Dari?
Bunda Dari kasih sesuatu ya.
Biar Putri nggak sakit dan nggak perlu khawatir kalau malam kehujanan. Ya, Bunda Dari.
bisa tau deh
wah hebat bunda dari
Keren ya Bunda Dari.
Wah, ada pelangi tuh, Bunda Dari.
Kamu mau main ke sana, sayang?
Karena Putri anak yang baik, yang udah ngasih mainannya ke anak-anak lain.
Bunda Dari bisa kasih kok sayang. Siap-siap ya. Iya, Bunda Dari.
iya bunda dari
Makasih ya, Bunda Dari.
Putri seneng banget.
Putri, tapi mainnya ingat waktu ya sayang.
Besok kan harus sekolah.
Iya, Bunda Dari.
Anak-anak, kata stand artinya apa?
Pinter. Bagus, bagus.
Kita ada informasi penting.
Oh, silakan, silakan, silakan, Pak. Anak-anak.
Bapak-bapak ini punya pengumuman penting.
Tolong didengarkan baik-baik.
Adik-adik, yayasan kami akan menyelenggarakan lomba ngaji.
Yang akan diselenggarakan di dekat Masjid Raya.
Dan bagi pemenang pertama.
Akan mendapatkan beasiswa gratis sekolah sampai dengan S1.
Harus menang.
Beno harus juara satu.
Ah, Siti mau ikutan ah.
Abi juga mau ikutan ah.
Iya, Arul juga.
Putri juga mau ikut juga ya.
Iya dong, Putri juga ikutan.

Pengen kuliah di Kairo.
Karena ini lomba ngaji, gimana kalau kita latihan bareng-bareng?
Kan deket rumahnya Kak Siti.
Mau kan, teman-teman?
Boleh siput.
Ya udah, nanti Putri tunggu ya.
Jam 2 di musola.
Jangan lupa loh, teman-teman.
Yang lain kok belum pada datang ya, Kak Siti?
Kak Siti juga nggak tahu, Put.
Kak Siti udah nunggu dari tadi di sini.
Tapi nggak ada satupun yang datang.
Atau gimana, Kak?
Kalau latihan berdua nggak seru, Put.
Sebentar ya, Put, aku teleponin mereka.
Kok kamu gak datang latihan ngaji?
Beno lagi mandiin si Banteng.
Aku dan Zara disuruh jagain warung nih.
Besok aja ya.
Soalnya Aru lagi bantuin bapak.
Abi lagi bantuin ibu.
Mereka pada nggak bisa ya, Kak?
Bismillahirrahmanirrahim.
Nggak jadi latihan.
Kita dosa nih, teman-teman.
Ngapain latihan buat lomba?
Kalau Putri ikut.
Pasti Putri yang menang.
Iya juga ya.
Kok tumben ya?
Putri nggak bikin kita senang.
Loh, kalian lagi ada masalah ya sama si Putri?
Tuh kan, akhirnya kalian sadar juga.
Udah, mendingan main sama kita aja.
Ih, kalian nyamber aja ih.
Udah kayak petasan.
Sini, aku mau belajar ngaji bareng.
Kalau enggak, sana pergi.
Eh, jangan GR ya.
Siapa juga yang mau main sama kalian?
Sana pergi.
Eh, Maura, Nana.
Mau ikut latihan juga?
Ih, GR banget kamu, Put.
Siapa juga yang pengen ikut latihan ngaji sama kamu?
Usah latihan kali, kita kan juga udah keren, ya kan?
Terus kalian ke sini mau ngapain?
Kita tuh ke sini mau ngasih tahu, Putri.
Kalau kamu gak punya teman lagi, Putri.
Hah, maksud kalian?
Eh, tau gak? Kamu itu dibohongin sama temen-temen kamu.
Teman-teman kamu gak mau lagi latihan sama kamu.
Mereka lagi pada main sendiri-sendiri tuh.
Putri, jangan dengerin Maura.
Dia bohong tuh.
Kalau nggak percaya, buktiin aja sendiri.
Lagi pada main sepeda.
Di jalanan dekat warungnya kalian.
Udah, Put. Kita harus buktiin.
Tapi Kak, biar ketahuan.
Kalau mereka berdua ini pembohong.
Juga Siti.
Ternyata Maura sama Nana nggak bohong, Put.
Ya, Kak Siti.
Kalian ngapain di situ?
Kok kalian malah main di sini?
Kok nggak ikut ngaji?